Bahan makanan ini mungkin cukup asing bagi Anda.
Bentuknya menyerupai sukun, namun ternyata ini adalah kluwih.
Kluwih atau Artocarpus camansi adalah sejenis pohon yang buahnya berkulit keras dan berduri.
Biji kluwih memiliki rasa seperti chestnut atau kastanye.
Dan yang ini adalah jewawut.
Tumbuhan bernama latin Setaria italica merupakan serealia lokal Indonesia berbiji kecil atau millet.
Keduanya terpampang di relief Borobudur yang menandakan bahwa peradaban pada masa itu telah mengenal kedua jenis pangan ini.
It's a cultural heritage. And then from the relief, you move it into table like this. Could you explain what That's right.
Seeds that you use? Okay, the idea actually was to. It's amazing that on the
Reliefs of Borobudur.
Temple. You can find about 150 different.
Staple food, yeah. And mainly most of them.
Still mainly available here in Indonesia, yeah?
But as a matter of fact, they are less and less used by people. Yes.
Pembaca naskah kuno Sugilanus mengatakan.
Para filolog harus membandingkan bahan makanan yang berhasil terekam sejarah dan tertuang di relief Borobudur.
Dengan sejumlah manuskrip dan prasasti untuk memastikan keaslian asal muasalnya.
Dan yang menarik sekali adalah ada pangan di belakang piagam-piagam raja berupa makanan-makanan upacara.
Kemudian juga makanan-makanan yang dimakan di perjamuan-perjamuan naskah kuno yang ada di Jawa.
Ada kidung, ada tembang, kemudian ada kakawin begitu.
Turis asal Jerman ini mengaku takjub dengan olahan pangan yang terinspirasi dari China.
Ia mengaku baru mengetahui bahan makanan yang tergambar di relief.
Actually, no. Most of them I haven't heard of before.

Because it's so exciting to learn like about these forgotten and very traditional.
Ingredients and to have them in a like modern.
Menu. That was really exciting.
Bahan makanan lokal Indonesia begitu kaya.
Sempat terlupakan lantaran dianggap kuno dan sudah punah.
Ternyata masih dapat ditemukan bahkan diolah menjadi hidangan lezat.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Kartika Widowati, Ubud.